Kepala Staf Kepresidenan Moeldoko meminta masyarakat tidak khawatir terhadap berbagai isu keamanan terkait pengumuman pemenang hasil pemilu 2019 pada 22 Mei mendatang.
Pemerintah bersama TNI Polri telah siap mengantisipasi berbagai kemungkinan gangguan keamanan.
Moeldoko menilai saat ini masyarakat sudah cukup dewasa dalam menyalurkan kebebasan berpendapat lewat unjuk rasa selama ini dan TNI Polri telah siap mengamankan sejumlah objek vital.
Mantan Panglima TNI itu pun menyebut ditangkapnya sejumlah terduga teroris maupun sejumlah pihak menjelang pengumuman hasil rekapitulasi Pilpres dan Pileg 22 Mei bukan langkah otoriter pemerintah, melainkan masih dalam batas berdemokrasi.
Kita bukan menakut.
Menakuti, justru kita ingin memberikan informasi yang sesungguhnya.
Ya, bahwa memang ada indikasi-indikasi akan terjadi sesuatu yang dilakukan oleh kelompok tertentu.
Semuanya itu yang kita katakan itu bukan bualan, enggak, bukan nakutin, enggak.
Justru kita memberikan informasi yang benar, yang sesungguhnya kepada masyarakat.
Agar masyarakat bisa menilai, agar masyarakat bisa menentukan harus bagaimana.
Kalau memang menuju kepada suatu area tertentu itu membahayakan, ya jangan datang kan.
Dan terkait pengamanan ibu kota, Kodam Jaya menerjunkan 7.800 personel jelang pengumuman rekapitulasi pemilu 22 Mei.
Pengamanan difokuskan di sejumlah objek vital tanpa membawa senjata.
Pengamanan bersifat memastikan warga tetap dapat beraktivitas seperti biasa.
Selain kantor KPU dan Bawaslu, titik pengamanan disebar di Taman Suropati.
Sarinah, Bundaran HI hingga Mall Roxy.
Sementara itu, rencana pengerahan massa saat pengumuman hasil pemilu 22 Mei mendatang membuat sejumlah tokoh angkat bicara.
Presiden ketiga RI B.J. Habibie mengajak masyarakat untuk menerima keputusan KPU.
Habibie juga meminta pihak yang tak puas untuk menyelesaikan secara konstitusional.
Sementara istri Presiden RI keempat Sinta Nuria Wahid mengimbau.
Masyarakat tetap tenang dan tidak mudah termakan hasutan dan hoax.
Presiden Joko Widodo menyampaikan pesan khusus kepada masyarakat terkait penetapan hasil pemilu serentak 2019 yang akan diumumkan pada 22 Mei mendatang.
Presiden berharap semua pihak menghormati hasil yang ada.
Nggak ada yang namanya kalah harus puas, nggak ada.
Kalah itu pasti nggak puas. Nah.
Apa kalau ada yang kecurangan, laporkan ke Bawaslu.
Kalau yang lebih besar sengketa ya sampaikan pada MK.
Ini kan mekanisme menurut konstitusi, mekanisme menurut undang-undang yang sudah disepakati bersama-sama di DPR.
Semua fraksi ada, semua partai ada.
Jangan aneh-aneh lah.
Sementara itu, sejumlah tokoh.
Angkat suara atas munculnya rencana gerakan massa untuk menolak hasil pemilihan umum 2019 pada 22 Mei.
Dari rilis The Habibie Center, Presiden Republik Indonesia ketiga Baharudin Yusuf Habibie.
Mengimbau seluruh pihak agar dapat menerima hasil pemilihan umum 2019 dengan damai, aman, dan tertib.
Hindari tindakan-tindakan yang dapat mempertajam polarisasi.
Dan perpecahan di masyarakat.
Sehingga stabilitas dan kepastian hukum dapat terjaga demi keberlanjutan pembangunan.
Selain itu, istri Presiden RI keempat Abdurrahman Wahid, Sinta Nuriyah Wahid,
Mengimbau masyarakat tetap tenang dalam merespon hasil pemilu 2019.
Serta tidak mudah termakan hasutan dan hoax.
Jangan sampai lengah.
Kita berdoa bersama-sama agar semuanya tetap tenang, kondusif, tidak ada apa-apa.
Sampai selesai pemilu, sampai seterusnya tidak ada apa-apa.
Tapi kalau terjadi apa-apa, marilah kita bentengi diri kita.
Dan kita ajak semua anak bangsa Indonesia untuk bergandengan tangan.
Menciptakan kedamaian di negara kesatuan Republik Indonesia yang kita.
Massa rencananya akan mendatangi Bawaslu Pusat saat penetapan hasil rekapitulasi pemilu 2019 pada Rabu 22.
Badan Pengawas Pemilu memutuskan menolak dua laporan dugaan pelanggaran administratif pemilu 2019.
Yang diajukan kubu pasangan calon nomor urut 2.
Bawaslu menilai kedua laporan dugaan pelanggaran pemilu 2019 tidak memenuhi syarat.
Putusan dibacakan dalam sidang laporan dugaan pelanggaran administrasi.
Pemilu 2019 yang dipimpin langsung Ketua Bawaslu Abhan Senin pagi.
Dalam dua laporannya, pihak menggugat menyebut kecurangan pemilu terjadi secara terstruktur.
Sistematis dan masif oleh paslon 01 Jokowi Ma'ruf Amin.
Namun Bawaslu memutuskan menolak kedua laporan karena bukti yang diberikan pelapor dinilai belum memenuhi kriteria persyaratan bukti.
Menyatakan laporan dugaan pelanggaran administratif pemilu TSM tidak dapat diterima.
Demikian diputuskan pada rapat pleno Bawaslu oleh 1 Abhan sebagai ketua.
Dua, atas laporan dugaan pelanggaran administratif pemilu TSM nomor 02 garing LP garing PP garing ADM titik TSM garing RI garing 00.00.
Garing 5 Romawi garing 2019 kami nyatakan selesai dan ditutup.
Salah satu pelapor dugaan pelanggaran administratif pemilu 2019, Dian Islami Fatwa.
Menyebut keputusan Bawaslu tidak fair. Dalam sidang putusan pendahuluan, Bawaslu telah menolak laporan dugaan pelanggaran administratif pemilu 2019.
Yang dilakukan oleh pasangan calon Presiden Joko Widodo Maruf Amin.
Alasannya, bukti yang diajukan tidak memenuhi kriteria persyaratan pelaporan, yaitu harus memenuhi syarat formal dan material.
Ini nggak fair dan juga ada beberapa dokumen yang sebetulnya kita sudah siapkan.
Nah, misalkan PP.
Peraturan pemerintah yang terbukti menunjukkan bahwa ini adalah TSM.
Saya pikir itu dulu, kami akan memberikan keterangan resmi melalui press release ya.
Pengumuman hasil rekapitulasi KPU masih 2 hari lagi, namun hawa panas politik dan potensi pergerakan massa masih cukup tinggi.
Narasi kecurangan yang mewarnai layar demokrasi membayangi langkah-langkah penentuan hasil pemilu dan pilpres.
Apa yang akan terjadi di tanggal 22 nanti dan bagaimana kemudian?
Meredam serta menciptakan keteduhan suhu politik tanah air.
Kami akan memecah pertanyaan ini bersama narasumber yang sudah hadir malam ini.
Terima kasih, selamat malam Bang Benny Ramdhani dari.
Ma'ruf. Waalaikumsalam. Apa kabar, Bang?
Dan juga ada Mbak Dian.
Waalaikumsalam Mbak Dian sudah hadir malam ini dan Mas Ferry Kurnia.
Mas Ferry, terima kasih. Apa kabar, Mas?
Baik, alhamdulillah. Oke.
Kita langsung berdiskusi saja ya soal.
Dinamika yang terjadi atau yang kita amati khususnya jelang 17 April kemarin.
Ada begitu banyak narasi-narasi yang disampaikan sehingga riak-riak politik di tanah air ini semakin bergejolak begitu ya Bang ya, Mbak Dian.
Saya ingin ke soal 22 Mei.
Terkait dengan penetapan dan juga pengumuman siapa yang kemudian unggul dan ditetapkan sebagai pemenang.
Ada narasi tentang pergerakan massa begitu.
Ada apalah itu yang namanya people power begitu.
Atau beberapa menyebut ini juga aksi makar dugaan begitu ya.
Ini bagaimana sih sebenarnya, ke Mbak Dian dulu deh.
Karena kan kalau dilihat narasi ini hulunya ke kecurangan-kecurangan yang terjadi yang sering disampaikan oleh BPN.
Mbak Dian bagaimana? Ini isu sensasional saja atau memang ini sudah komitmen atau bagaimana?
Enggak, ini bukan sensasional.
Tapi perlu juga diluruskan bahwa yang disebut people power ini kan bukan berarti makar, bukan berarti menggulingkan pemerintahan.
Interpretasinya Ya, interpretasi.
Jadi harus juga dibedakan antara people power dan juga social riot.
Kan ada bedanya orang datang berkumpul dan melakukan demo dijamin oleh konstitusi.
Tapi saat ini seperti yang tertangkap diasumsikan bahwa orang yang melakukan people power itu adalah makar.
Orang yang turun ke jalan adalah tidak setuju kepada pemerintah, padahal ini dijamin oleh konstitusi.
Nah, ini yang harus diluruskan bahwa kemudian rakyat turun tentu ini adalah ingin menegakkan kedaulatan rakyat itu sendiri.
Ada rasa ketidakpuasan, ada rasa ketidakadilan yang terluka yang membuat mereka.
Ya.
Kenapa mereka harus turun ke jalan.
Tentunya bila koridor-koridor jalan-jalan konstitusi ini dibuka, tentu ini tidak akan terjadi.
Kalau rakyat merasa keadilan ini terpenuhi.
Nah, bagi BPN, saya juru bicara kebetulan, bila memang hasilnya ini jujur, adil, tentunya kami menerima.
Tapi bila ada proses dalam pemilu ini.
Dalam pesta demokrasi ini terjadi kecurangan dan ini tidak di manage dengan baik.
Misalnya ketika hari ini diputuskan bahwa laporan kami ditolak dan tidak diterima.
Dan alasannya bagi saya cukup menyakitkan karena alasannya karena buktinya hanya link berita.
Padahal kami menyajikan peraturan pemerintah, ada juga BPN melaporkan laporan masyarakat.
Dan ini tidak dianggap.
Oke, kita tahan sampai di situ Mbak Dian.
Nanti saya juga ke Bang Benny.
Bahwa kemudian demokrasi ada ricuh itu wajar ya Bang ya.
Tapi kemudian ada hal hal yang mungkin perlu disikapi dengan wajar juga.
Mas Ferry nanti juga kita akan sampaikan juga bagaimana responnya.
Kita akan break dulu.
Layar Pemilu Terpercaya akan kembali sesaat lagi.
Kembali ke diskusi kita malam hari ini.
Tadi Mbak Dian sudah menjelaskan sedikit bahwa ada pergerakan massa, bahwa itu interpretasi yang berbeda tentang makar dan juga people power.
Saya ingin ke Bang Benny deh.
Demokrasi ini kan seperti yang tadi saya bilang, kalau kisruh itu wajar.
tapi kalau kemudian ada demokrasi
Kalau kemudian ada narasi narasi yang disampaikan yang buntutnya bergejolak di tengah masyarakat, ini bagaimana sebenarnya?
Masa sih kisruh, kalau menurut saya sih dinamika lah, bukan.
Dinamika, oke, dinamika ya.
Benar nggak, Bang?
Bias politik ya dari kontestasi politik tanah air kan menyimpan dan meninggalkan luka yang sangat dalam.
Ini ibarat pisau yang sangat tajam kemudian melukai wajah Indonesia kita.
Bayangkan sejak awal kontestasi demokrasi belum dimulai.
Bagaimana sporadisnya ya terkait penyebaran berita-berita hoax dan kebohongan.
Kemudian bombastisnya, fitnah dan adu domba.
Serta agresifnya ya penyebaran virus-virus kebencian yang bahkan masuk pada wilayah-wilayah sensitif yang menggunakan isu dan sentimen suku dan agama.
Ini sangat menyakitkan dalam berkeindonesiaan kita.
Dan itu yang terjadi.
Itu yang terjadi dan ini perlu recovery yang sangat lama.
Yang tentu harus dikritik adalah sikap politik elit.
Dan kegaduhan politik yang hari ini terjadi dan bahkan cenderung ya kontraproduktif.
Bagi pembangunan demokrasi yang ideal di negara kita.
Membangun peradaban masa depan Indonesia.
Saya ingin mengatakan bahwa kecurangan yang menjadi kata sakti dari 02 ini kan di framing.
Bahkan kami berani mengatakan sejak.
Ya, baik presiden maupun wakil presiden.
Pihak kami sebetulnya punya keyakinan.
Bahwa Jokowi Maruf Amin pasti akan memenangkan kontestasi ini.
Dan kami juga berkeyakinan.
Sudah meyakini.
Dengan mengambil Sandi sebagai pasangan.
Mereka juga pada posisi yang sebetulnya sudah meyakini kekalahan.
Sehingga framing kecurangan itu harus dibuat.
Kemudian ini menjadi indoktrinasi dimasukkan ke kepala setiap pendukungnya.
Ya, menjadi brand.
Luwes.
Bahwa ini menjadi alat untuk merawat emosi.
Yang kemudian itu bisa digunakan.
Untuk kepentingan tertentu.
Ya, ini kan penilaian kami.
Dan itu terbukti.
Dan itu terbukti.
Apa pun hasil pemilu ya.
Itu ditolak oleh mereka.
Dan bagaimana terawatnya emosi dan militansi pada pendukung 02.
Menurut kami bahkan begini ya.
Itu sudah selesai.
Kemudian mandat politik rakyat sudah diserahkan tanggal.
17.
Yang belum berakhir adalah keseluruhan tahapan pemilu.
Nah, perlu sikap negarawan sebetulnya.
Baik dari pasangan 01, 02 untuk memuliakan demokrasi.
Ada tiga hal yang paling prinsip dalam memuliakan demokrasi.
Satu adalah bagaimana kita menghormati setiap perbedaan pilihan.
Kedua, bagaimana menghargai proses tahapan pemilu yang sedang berjalan.
Yang insya Allah berakhir pada tanggal 22 atau tanggal 25.
Kemudian juga memberikan kepercayaan penuh kepada penyelesaian penyelesaian hukum.
Yang diatur oleh konstitusi kita.
Atas segala bentuk ketidakpuasan.
Ini negara demokrasi, ini negara hukum.
Kalau kita tidak mempercayai institusi penyelesaian hukum.
Kalau kita tidak mempercayai sarana-sarana hukum penyelesaian ketidakpuasan.
Lalu kita mengambil jalan yang disebut people power.
Yang syarat-syarat people power juga sebetulnya tidak terpenuhi, ya, tidak terpenuhi.
Nah, ini kan cara-cara barbar yang menurut saya kontraproduktif.
Dan sangat tidak mendidik masyarakat bangsa kita dalam menghadapi demokrasi.
Mbak Dian tadi sempat menyanggah apa yang dikoreksi apa? Apa ya?
Saya agak kaget kalau dikatakan bahwa ini barbar.
Karena saya yakin bahwa masyarakat ini sangat sangat Indonesia banget.
Saya lihat itu mereka juga cukup damai turun ke jalan.
Ini sangat Indonesia sekali, Bang.
Makanya saya tersinggung kalau Anda mengatakan bahwa ini cara barbar.
cara berbeda konteksnya
Saya melihat dari WA yang berseliweran bahwa emak-emak ini kalau melihat mereka datang, saya pikir akan seperti apa Anda.
Anda itu tuh kita damai kok.
Cuma kita hanya menyampaikan aspirasi kita.
Nah, asumsinya Bang Benny.
Sebentar Bang Benny, saya tidak.
Saya tidak memotong Anda ketika berbicara.
Tapi Anda memotong saya ketika berbicara.
Nggak fair dong. Ya, beda.
Nggak fair Anda bicara seperti
Mempercayai saluran hukum.
Anda sendiri sudah mengatakan bahwa sejak awal kita sudah mengatakan.
Saya sejak awal, enggak fair Anda mengatakan.
Anda memframing sendiri.
Bahwa ternyata bahwa kami mengatakan kalah. Yang Anda katakan itu adalah framing.
Punya keyakinan politik kami menang.
Nah, itu sudah framing bahwa Anda mengatakan demikian.
Kalau menurut saya sejak awal ketika saya masuk di dalam BPN.
Tidak ada itu yang dikatakan bahwa 01 akan melakukan kecurangan.
Tapi kami menemukan kecurangan.
Ketika dalam proses itu kami menemukan.
Jadi ketika kita menemukan 17,5 juta suara ghost voters yang kita temukan.
Kita datang ke KPU.
Dan kita katakan kepada KPU bahwa.
Look, ini ada data kami.
Mari kita sama-sama benahi bersama.
Bukan adu data.
Bukan persoalan adu data.
Adu data nggak berani.
Bukan itu, Bang.
Maaf, saya belum selesai bicara.
Anda bicara, saya tidak memotong.
Beri kesempatan kepada saya untuk bicara.
Jadi kalau menurut saya kita sudah datang tanggal 15 Desember.
Dan kita katakan mari kita sisir bersama.
Ini kepentingan kita berdua. 01.
satu dan dua
Siapa pun yang menang, kami tidak ingin orang mempertanyakan.
Apakah ini sebetulnya hasil yang betul betul valid atau tidak.
Karena ada Gus.
Ada caleg dari Gerindra di Surabaya.
Ketika dia mengambil undangan ke rumahnya.
Ke Pak RT-nya.
Dia temukan, dia surprise sekali ketika dia temukan ada 15 orang.
Yang beralamat di rumahnya dia.
Di rumah saya hanya ada 3 orang yang dalam DPT.
Itu saja dia temukan.
Dan ini sudah dilakukan bertemu dengan KPU.
Ketika kami datang.
Kita undang 01 kok.
Mari kita sama-sama melihat bersama.
Karena kami tidak ingin siapa pun yang menang dipertanyakan hasil kemenangan itu.
Supaya nggak bias ya.
Kenapa kami meyakini bahwa curang menjadi kata sakti yang di framing sejak awal?
Juta ya, DPT yang dianggap siluman.
Itu sudah dilempar oleh 02 sejak awal.
Kemudian angkanya turun ke 17 juta.
Hal-hal yang sifatnya kesalahan administratif.
Itu tidak hanya pilpres.
Dan pemilu legislatif biasa terjadi.
Bagaimana rakyat melakukan kontrol?
Kemudian mendorong KPU untuk melakukan perbaikan.
Itu biasa loh.
Kemudian setelah itu KTP KTP tercecer.
Bagaimana ini digoreng menjadi isu politik.
Yang sangat tidak kontraproduktif.
Bahkan dituduhkan kepada 01.
Bahwa ini bagian dari selain dari pemerintah.
Yang memiliki absolutisme kekuasaan terhadap penerbitan KTP.
Yang dianggap akan mengusungkan 01.
Dan ingat yang terakhir.
Bagaimana 7 kontainer?
Yang menyimpan 7 juta kertas suara.
Yang sudah tercoblos 01.
Ini juga framing sejak awal.
Yang kemudian ini rangkaian desain untuk memang menolak hasil pemilu.
Nah, kalau punya kecurangan.
Saya katakan tadi.
Ini negara demokrasi.
Ini negara hukum.
Itu diberikan tempat kepada siapa pun yang merasa kecewa.
Di Mahkamah Konstitusi.
Saya pikir ini cara-cara yang fair.
Nggak boleh loh terjadi kayak 2014.
Kemudian mengklaim bertruk-truk.
Form administratif secara data akan dibawa.
Dan itu menurut Pak Mahfud juga nggak ada.
Saya ke Mas Ferry deh.
Kalau gitu gimana nih?
Mas Ferry melihat dengan berbagai interpretasi yang berbeda.
Dan juga kemudian narasi narasi seperti ini.
Apa yang perlu digarisbawahi?
Ya, kalau saya melihat ada dua hal ya.
Yang pertama adalah dari sisi elektoralnya.
Yang kedua sisi non elektoralnya.
Kalau dalam konteks sisi elektoralnya kan.
Bagaimana desain yang memang sudah dilakukan oleh penyelenggara.
Baik itu KPU, Bawaslu.
Itu betul-betul dilakukan sepenuhnya oleh pasangan calon.
Sehingga rule of game-nya itu jelas.
Jadi bagaimana mekanisme yang dijalankan.
Mulai dari misalnya soal daftar pemilih.
Sampai pemungutan penghitungan suara.
Dan sekarang rekapitulasi.
Itu jelas alurnya.
Dan itu menjadi bagian dari proses elektoral yang dilakukan oleh semuanya.
Termasuk oleh para kandidat dan juga peserta pemilu yang ada.
Yang kedua non elektoralnya.
Ini yang memang dahsyat ya.
Tadi juga sudah dikemukakan soal misalnya politisasi SARA, hoax.
Terus soal bagaimana menjadikan kondisi pemilu ini menjadi lebih panas seperti itu.
Padahal kan sebenarnya ringan-ringan saja.
Asik-asik saja.
Dan biasa-biasa saja.
indonesia sudah mengalami pemilu dua ribu empat dua ribu sembilan dua ribu empat belas dua ribu lima belas
Bahkan pilkada yang luar biasa.
Merentet kan biasa-biasa saja.
Nah, ini mekanisme ini yang tentunya juga harus dipahami secara lebih utuh gitu kan.
Nah, proses proses itu kan harus dilalui oleh seluruhnya.
Baik itu penyelenggara atau peserta.
Nah, mekanisme itu yang memang harus dijalankan secara real di lapangan.
Nah, kalau misalnya itu betul-betul dijalankan.
Baik oleh pasangan calon ya.
Dan juga tim kampanye 01, 02 dan partai politik.
Karena sekarang serentak dengan legislatifnya.
Itu juga harus menjadi bagian yang sangat melekat di dalam aktivitas yang memang dilakukan oleh peserta pemilu.
Tapi idealnya begitu kan?
Sampai persoalan misalnya bagaimana proses pembenahan atau proses daftar pemilih yang ada sebagai subjek demokrasi.
Itu menjadi penting.
Bagaimana mekanisme proses pemungutan penghitungan suara?
Itu juga kan menjadi hal yang sangat penting.
Dan bagi saya itulah the real people power gitu kan.
Bagaimana masyarakat datang ke TPS.
Dia menyalurkan hak pilihnya.
Nah, persoalan itu diawali bagaimana itu dijaga.
Data itu dijaga.
Proses rekap itu dilakukan.
Bahkan sampai proses rekap nasional.
Secara prinsip transparansi, KPU melakukan upaya-upaya dengan sistem informasi penghitungan suara.
Nah, itu kan sebuah jalan yang juga dilakukan.
Walaupun menurut hemat saya ini masih kurang.
Kenapa? Kurang cepat.
Harusnya misalnya 5 hari.
Atau hingga 10 hari itu sudah selesai dilakukan.
Untuk apa alat kontrol?
Memotong mata rantai manipulasi yang terjadi di lapangan.
Yang kedua, partisipasi publik.
Kalau misalnya ada kesalahan itu bisa dilakukan.
Makanya mekanisme cross check data.
Jadi itulah yang memang menjadi poin yang sangat penting dalam proses elektoral yang ada.
Sehingga kalau misalnya memang itu masuk dalam wilayah-wilayah.
Dispute-nya atau ada perselisihannya.
Oke, bisa tidak ada lagi ada ini.
Ada perbedaan-perbedaan persepsi dan perspektif begitu ya.
Nah, yang selanjutnya dalam konteks non elektoral.
Sekarang bagaimana upaya upaya mendewasakan kita semua.
Termasuk pendidikan politik buat masyarakat.
Ini menjadi sangat penting.
Saya tadi tertarik ya dengan Anda ketika mengatakan bahwa Oke, tahan dulu. Mbak Dian, kita tahan. kita akan Balik lagi nanti setelah.
Berikut ini layar.
Terpercaya usai.
Malam ini sebelum nanti saya juga menanyakan soal bagaimana tadi Mbak Dian di informasi yang kita sudah sampaikan ada ini ya di Bawaslu.
Begini. Tapi yang ingin
Ditanggapi soal yang di.
Mas Ferry tadi sampaikan terkait apa?
Anda tadi mengatakan bahwa ini.
Proses yang biasa biasa.
Saja, enggak biasa-biasa saja.
Karena harga demokrasi.
Yang untuk memilih pemimpin.
Tahun 2019 ini cukup mahal.
Lebih dari 600 orang meninggal.
Saya pikir ini luar biasa.
Dalam sejarah di dunia.
Mana pun ada pemilu yang sampai.
Lebih dari 600 orang meninggal.
Dan yang saya cukup.
Berduka dan cukup prihatin.
Presiden tidak menyatakan state of
Emergency. Kalau ini terjadi di negara
Maju sudah disebutkan.
Atau bendera setengah tiang. Ini kan.
Endemik juga enggak. Kalau misalkan.
Yang meninggal, tapi ini kan.
Anak atau istrinya juga.
Tidak terkena. Ini kan sama saja dengan.
senayan ini kan lima ratus enam puluh
Bukan yang anggotanya.
Ini proses yang biasa-biasa enggak.
Ini harga demokrasi yang terlampau mahal.
Untuk memilih seorang pemimpin pada.
Tahun ini. Dan ada 11.
Ribu saat ini warga.
Masyarakat kita bagian dari.
Indonesia kita yang saat ini.
Juga menderita sakit. Dan ketika
Didesak, ini adalah persoalan.
Kemanusiaan. Didesak agar.
Dilakukan tim pencari.
Fakta. Ini kenapa? Agar
Segera dicari apa penyebabnya.
Sehingga yang sakit segera dapat diobati.
Tapi kan perangkat hukumnya sudah lengkap, sudah ada.
Apa perangkat hukumnya yang dimaksud?
Maksudnya begini, ini harus.
Dicari penyebabnya supaya apa?
Tidak jatuh korban lagi.
Karena ini sudah lebih dari
Orang kalau tidak ada TPGF-nya.
Ini yang sebetulnya bagi
Saya menimbulkan tanda tanya, kenapa?
Seperti seolah-olah ditutupi gitu.
Ini persoalan tragedi kemanusiaan.
Maksud saya biasa itu kan tadi saya.
Membedakan ada proses elektoral dan ada.
Bukan masalah orang meninggal. Tidak dalam.
Konteks itunya. Proses elektoral ini.
Kan sudah biasa kita lakukan dari.
Campaign, logistik, pemungutan.
Penghitungan suara, rekapitulasi.
Sampai penetapan hasil. Itu kan biasa.
Sudah dilakukan sejak pemilu ke pemilu, sejak
Pemilunya ya, Mekanismenya biasa saja.
Saya nggak menyeret.
Pada persoalan soal emergensi yang.
Tadi kan seperti itu. Nah, ini yang
Memang masyarakat sudah terbiasa dengan hal ini.
Kan seperti itu. Bahwa kemudian ada.
Post fire darurat dan lain sebagainya itu kan.
Dinamika yang memang terjadi dalam.
Sebuah proses pemilu, apalagi sekarang adalah.
Pemilu serentak pertama dalam sejarah Indonesia.
Ini kan luar biasa.
Ya mungkin ke depannya harus ada evaluasi.
Evaluasi seperti apa? Baik itu evaluasi.
Soal elektoral sistemnya atau evaluasi.
Soal tata kelola atau manajemennya itu kan.
Tinggal bagaimana didesain seperti itu. Bang Benny.
Yang memang perlu menjadi.
Ya karena itulah, karena demokrasi.
Itu sangat mahal, bahkan.
Pilpres dan pemilu legislatif dan ini.
Sejarah pertama dalam pemilu.
Yang bisa dikatakan terbesar di dunia.
Ini juga menuntut.
Sebetulnya bagaimana sikap.
Negarawan, semua pihak elit untuk.
Mampu memuliakan demokrasi.
Kalau kita ingin keluar dari koridor.
Dan memberikan reaksi atas penyelenggaraan.
Pemilu ya dengan cara-cara.
People power yang diklaim.
Bahwa seolah olah ini adalah gerakan.
Kedaulatan rakyat. Ini juga bisa dipatahkan.
Lalu kami yang didukung kurang lebih 80.
Juta kan kami bisa turun juga.
Lalu kalau 02.
Menggunakan kekuatan massa turun di jalan.
Pendukung Jokowi, kami juga turun ke jalan.
Apa yang kita harapkan?
Kalau kita bicara mahalnya sebuah demokrasi.
Yang terjadi pasti chaos.
Yang terjadi dari benturan. Untungnya.
Pak Jokowi kemudian memberikan instruksi.
Hingga tadi malam agar para pendukung.
Presiden 01 untuk tidak turun.
Nah, cara-cara.
Inilah sikap negarawan.
Memuliakan demokrasi yang kita harapkan.
Juga datang dari 02.
Nah, kalau kecurangan, Mas, 01.
Itu menerima 25 ribu.
Laporan dari seluruh
kekuatan kota tujuh satu ratus delapan puluh
Ribu desa kelurahan.
Dan juga negara-negara.
Di mana warga negara Indonesia.
Menggunakan hak pilihnya.
Ribu dari 25 ribu adalah bentuk kecurangan.
Jadi kami juga mendapatkan.
Laporan kecurangan yang kemudian.
Kami simpulkan kecurangan itu benar.
Terjadi ya. Tapi apakah kecurangan
Itu merugikan 02.
Kemudian menguntungkan 01, tidak.
Kecurangan yang kami temukan ada yang
Menguntungkan 01, ada yang menguntungkan 02.
Ada yang merugikan 01.
Ada yang merugikan 02. Yang berbeda.
Adalah cara kita merespon.
Kita mengumpulkan data-data itu, kita menggunakan.
Saluran hukum yang diatur oleh konstitusi.
Kita laporkan ke Gakumdu.
Kita lakukan ke Bawaslu. Ketidakpuasan.
Nanti ya bisa saja kita laporkan ke.
Mahkamah Konstitusi. Ini kan cara.
Merespon, cara kita memberikan reaksi.
Sebetulnya. Nah, kita harus.
Berani sebetulnya untuk segera.
Keluar dari kegaduhan politik.
Dan hiruk pikuk yang tidak produktif ini.
Adalah.
Perbedaan pilihan yang menyebabkan.
Kita merawat kebencian itu harus.
Diakhiri. Sikap politik.
Berlebihan yang menciptakan kegaduhan.
Nasional itu juga harus dihentikan.
Dan bagaimana ketidakpuasan.
Yang akhirnya melahirkan dendam.
Itu harus dikubur dalam-dalam. Ini bulan Ramadan.
Apalagi. Tapi jika yang diteriakan.
Adalah semangat-semangat yang.
Berbau provokasi. Kata curang.
Yang terus dieksploitasi.
Tanpa berani menyodorkan data.
Tanpa berani menempuh.
Saluran konstitusi. Ini kan.
Berbahaya. Oke, berarti Mbak Dian.
Saya melakukan jalan yang
Saya melaporkan melalui Bawaslu.
Dan artinya bahwa.
Anda mengatakan bahwa kita tidak boleh.
Berkata ada kata kalimat curang.
Seakan-akan seperti itu. Kalau Anda.
Memframing bahwa selalu dikatakan curang.
Tidak boleh curang, tidak boleh. Ini ada kecurangan.
Dan kita laporkan.
Dan saya terus terang saya sedih.
Sekali ini nggak fair.
Sebentar, sebentar, sebentar, sebentar.
Sebentar, ini sebentar.
Dan saya pikir ini nggak fair juga.
Nggak ada Bawaslu juga di sini.
Kalau saya bicara mestinya kan ada Bawaslu.
Ketika kita mau.
Kronologi aja deh Mbak Dian yang tadi.
Dialami di Bawaslu.
Ketika saya datang ke sana dibacakan.
Dan kemudian diketuk.
Saya tidak punya kesempatan untuk appeal.
Atau menanyakan sama sekali dan begitu selesai.
Karena kan sebetulnya saya tidak tahu.
Masuk kembali ke dalam ruangan.
Dan kosong seperti itu. Saya juga masih.
Bingung saya tanya kepada.
Kuasa hukum saya ini sudah selesai.
Atau bagaimana? Iya, sudah selesai.
Tapi role of games-nya seharusnya sudah tahu dong.
Kalau ada aturan atau.
Saya berpikir tadi bahwa dalam sidang.
Saya berpikir dalam sidang itu ada kita.
Diberi kesempatan untuk berbicara.
Jadi kesempatan saya berbicara hanya memperkenalkan.
Siapa nama saya dan siapa yang duduk.
Di sebelah saya. Hanya itu saja.
Dan setelah itu langsung dikatakan.
Menimbang dan memutuskan.
Seperti itu. Dan bagi saya nggak fair. Kami.
Sudah membawa bukti.
Buktinya apa? Buktinya adalah.
Nomor 15 tahun 2019.

Yang kemudian.
Yang.
yang juga diberikan yang juga diberikan
yang juga diberikan yang juga diberikan

melakukan.
dan juga adalah paslon
Kenaikan gaji kepada ASN.
Dalam undang undang pemilu.
Dikatakan bahwa seorang.
Pejabat tinggi tidak diperbolehkan.
Dan juga tidak juga memberikan.
Bentuknya Sebagai calon nggak boleh.
Ya memang sebagai Beliau sebagai presiden.
Ya, tapi kan ini dilakukan.
Pada waktu momentum.
Momentumnya adalah pada masa
Kampanye. Jadi Ditafsirkan itu adalah. Apa bedanya?
Calon yang memberikan.
Apa bedanya dengan caleg?
Yang melakukan serangan fajar.
Tapi ini dilegalkan. Ya, itu tafsir. Dan itu.
Nah, tidak itu saja.
Tapi juga bukti PP yang lain.
Memberikan kenaikan gaji kepada.
Pemberitaan ini hanya memperkuat.
Karena itu saya kaget ketika dinyatakan.
Buktinya tidak cukup kuat.
Kami juga menyajikan saksi. Saksi ini.
Belum sempat diminta.
Keterangannya, tapi sudah dinyatakan bahwa.
Ini tidak memenuhi syarat.
Jadi saya juga agak bingung.
Ketika kita sudah menyanyikan.
Pemeriksaan dan atas dasar Pemeriksaan itu kan harus ada kami.
Atau waktunya yang tidak cukup atau bagaimana?
Tadi yang dikonfirmasi.
Ada saksi sudah kita siapkan.
Dan saksi itu tidak dipanggil, belum dipanggil.
Tapi langsung diputuskan.
Ini yang bagi saya ini adalah sebuah keputusan yang sangat tidak fair.
Bahwa Bawaslu tidak memberi kesempatan.
Dugaan pelanggaran ini.
Saya pikir wajar kalau kemudian.
Timbul prasangka, ada apa?
Kalau misalkan saluran-saluran.
Bahwa tadi selalu dikatakan.
Harus konstitusional, kami sudah melakukan.
Tapi ternyata ini pun kami menembok.
Kami menghantam tembok seperti itu.
Jadi kalau kemudian kita serahkan saat ini kepada
Saya satu menit, Mas, respon ya.
Masalah kecurangan, kemudian.
Berharap sebuah putusan yang adil.
Saya pikir itu hak setiap warga negara.
Hak setiap pasangan calon maupun tim suksesnya.
Tapi jika dasar-dasar hukum.
Yang menjadi modalitas pengaduan itu.
Kemudian itu diklaim sebagai.
Absolutisme kebenaran itu yang berbahaya.
Padahal ada yang tidak ini begitu.
Ada yang tidak cukup.
Yang muncul kan pasti prasangka buruk.
Yang muncul pasti tuduhan bahwa KPU, Bawaslu.
Menjadi bagian institusi.
Yang selama ini digunakan sebagai alat kepentingan 01.
Nah, tuduhan-tuduhan ini yang berbahaya.
Justru itu pembukti harus ada pembuktian. Gitu.
Sebenarnya mekanismenya seperti apa?
Dan apa yang dilakukan oleh 02 tadi itu.
Sudah sesuai jalurnya atau bagaimana?
Atau apa sebaiknya? Enggak.
Kalau tadi kan harus dikonfirmasinya ke Bawaslu.
Bisa jadi ada.
Kalau di dalam PT UN itu bisa jadi ada putusan sela.
Jadi ada putusan sela yang memang sudah.
Mengalami proses yang ada.
Jadi kalau memang itu putusan sela namanya.
Atau bahasa di putusan di Bawaslu-nya seperti itu.
Ya itulah yang terjadi.
Jadi diputuskan bahwa itu memang tidak memenuhi syarat seperti itu.
Tapi saya ingin mengomentari soal tadi.
Kan kedua pasangan calon itu kan bicara soal konstitusional.
Itu yang kita sepakati.
Maka kami juga dengan para pegiat pemilu.
Kita bilang bahwa pemilu ini harus konstitusional.
Pemilu ini harus damai.
Jadi.
Itu yang memang menjadi poin yang sangat penting.
Segala sesuatunya masuk pada kerangka hukum.
Sehingga ketika misalnya terjadi dalam konteks proses elektoral yang ada.
Maka wilayah-wilayah itu yang harus dijaga.
Dan itu yang memang bersifat datatif.
Karena pemilu daulat rakyat, melibatkan rakyat.
Urusannya urusan bagaimana masyarakat itu betul-betul dijaga suaranya.
Maka proses rekap secara berjenjang dalam forum yang mulia itu.
Itu juga harus dijaga sampai rekap nasional.
Nah, ini yang secara konstitusional.
Maka mekanisme mekanisme yang lain.
Itu tidak ada lagi.
Kalau ada penyaluran misalnya anggota KPU sampai KPPS itu melanggar etik.
Laporan ke DKPP.
Oke, semua perangkat hukum sudah ada dan salurannya juga sudah ada.
Dan kita sepakati bahwa 22 Mei ini kita akan hadapi secara konstitusional.
Kita akan kembali dengan informasi lainnya tetap di layar Pemilu Terpercaya.